Harus diselesaikan, terus waktunya juga mepet, jadi banyak pikiran juga, jadi stres itu bisa memicu asam.
Jadi ayo anak-anak muda Indonesia, kita kembali ke sektor pertanian, ini adalah kekuatan bangsa kita.
Dan kan emang lu telat banget basketnya, kelas 9 baru mulai sih.
Jadinya belum bisa mulai pakai.
Tadi gedung bertingkat sudah, kemudian tempat ramai sudah.
Ada juga laboratorium anak anak yang dijadikan edukasi di sana.
Nipar, Asmi Abu Bakar, Surya Chandra, dan Sani Tanuwijaya.
Tahun ini kan memang produksi batu bara itu mencapai.
Ada sertifikasinya juga, dan semua itu memenuhi syarat.
Ya jadi kepikirannya kalau punya rumah sendiri mendingan pulang, nah ada buat songkosin mah gitu kata dia.
Itu kan kadang dari beberapa negara mereka suka bikin agak sedikit kurang bisa diatur ya.
Karena ya mungkin kalau Michael Jordan itu.
Dan beberapa cuitan yang misalnya kemarin kita bicara soal Abah Awal misalnya ya.
Adalah salah satu cara meminimalisir.